Ia menyebut akan bertemu secara langsung dengan Mahfud dan Kepala PPATK untuk mengklarifikasi soal temuan transaksi ratusan triliun rupiah ini.
Kalau pasangan Anda mulai menunjukkan ciri-ciri ini, maka Anda wajib hati-hati.
Jadi warga masyarakat yang sekiranya perlu bantuan kami.
Tanah Kadilangu ini diyakini merupakan tanah pemberian Kerajaan Demak kepada Sunan Kalijaga.
Timor Leste negaranya jauh lebih kecil.
Masa saya nggak sowan untuk memberikan selamat.
Dan pada trimester awal, ibu hamil tidak boleh terlalu banyak memutar sendi tubuh.
Lalu pada 1980-an menjadi salah satu perintis penjual makanan tengah malam di Surabaya.
Dan harus segera dirujuk ke dokter spesialis jantung anak untuk mendapatkan pertolongan segera.
Juga. Tapi beliau melihat.
Merupakan tempat lahirnya kerajaan Islam pertama dan terbesar di Pulau Jawa.
Pada awal tahun 1900-an, penyair Australia Dorotha Mackellar menulis penghormatannya yang terkenal, My Country.
Kebijakan ini harus diambil Kementerian Kesehatan setelah ditemukan kasus hampir 100 anak-anak meninggal dunia karena gagal ginjal akut.
Cuman bersihin muka, sabun muka.
Terus kalau kita tiba-tiba nggak pernah pakai skincare, tiba-tiba kita pakai 10, terus kita merah, kita nggak tahu yang mana.
Karena makeup tuh semakin natural semakin susah loh.
Kemudian juga market ataupun investor juga mencermati siapa lagi nih menteri yang bisa bekerja dengan fokus.
Mematuhi peraturan standar Australia untuk keselamatan.
Nah, bagian lemak ini biasanya dibuang oleh penjual sop janda.
Mengaku senang sebagian materinya dikabulkan.
Tapi ada juga yang mengalami kenaikan berat badan karena pasien lebih bisa menerima kondisinya setelah dikemoterapi.
Karena saya perkirakan nanti tahun depan itu ini adalah pent up demand.
Peminat bisa datang langsung atau membeli secara daring.
dan kita juga memiliki perusahaan kesehatan
Sementara bunga yang lebih tipis bisa digunakan pada sayur yang tidak panas agar bunga tidak layu.
Modalnya itu tahun 2000 saya 150, Mbak.
Ada Bung Akmal Marhali, pengamat sepak bola, dan juga Pak Ali Murtado, pejabat fungsi PON.
Dan berikut juga dengan semua lembaga survei lain, ada beberapa responden yang juga memang tidak menjawab.
Distributor diterusin lagi dapat importirnya siapa.
Bukan cuma WNI dari Indonesia atau yang di Qatar saja.
Lalu ada Anies Baswedan 33,8% di urutan kedua.
Yang paling penting pelabuhan.
Terus teman-teman juga beli di mana, beli di mana gitu.
Aliran dana yang 119 M itu di dakwaan.
Tapi kan kita tahu semua tim itu pasti ada kelemahannya.
Telanjang bulat masih sedikit klip-klip gitu.
Dan ini merupakan titik terendah dalam 17 tahun terakhir.
Climate, with no dry season and warm to hot summers.
Ya, sehingga ada selisih antara harga CIF ya, cost insurance price itu dengan harga yang ditentukan oleh Bea Cukai setelah dilakukan pemeriksaan.
Dan besok kami akan secara resmi akan kita lakukan pertemuan dengan semua.
Dan salah satu bagian dan cara dalam melakukan pemulihan adalah dengan melakukan sport massage. Karena goalnya adalah apa?
Meski penjualan sempat menurun imbas pandemi, kini warga perlahan kembali sibuk membuat cobek batu alam.
Itu yang ingin kita melihat.
Jadi bagaimana upaya optimalisasi perpajakan yang dilakukan.
Itu semuanya ada statusnya.
Jadi hal-hal semacam ini perlu ada ukurannya.
Atau juga seperti jalur jalur tikus itu sudah tidak ada lagi?
Sadar akan kebersihan, Nizam sebagai orang tua berbagi tips agar anak-anak yang lain tak mengalami hal serupa.
It hasn't been properly explained. It's divisive. It's permanent once it goes into the Constitution.
Mereka tuh justru lebih kayak yang penting soft lens, bulu mata cantik udah.
Sukses terus, Mas. Jadi apa pun nanti.
Yang cukup mendasar kadang-kadang dengan Ibu Sri Mulyani.
Posisi menghadap ke belakang memungkinkan kepala anak itu tenggelam ke belakang.
Satu pulau dibebani 56% populasi.
Mengurangi risiko dan melindungi anak anak kita.
Upaya syiar Islam terus dilanjutkan.
Setelah pengabdiannya selama kurang lebih 30 tahun di makam Sang Eyang.
Kalau urusan bersifat antara kader dengan partai, saya kira kalau istilah anak muda ya kita udah cut off lah.
Itu campur tangan dari orang tua dan juga muridnya ini sangat penting gitu kan.
Selain tiga hal, yakni pajak yang berlaku di negara tersebut, airport tax, dan juga surcharge atau biaya tambahan saat peak season, itu benar juga ya di Indonesia tetap berlaku hal itu ya, Mas Andi?
Menurut Profesor Andriono, tumor ganas ovarium yang paling sering ditemukan sekitar 60-75% adalah kanker ovarium jenis epitelial.
Menjaga takaran kopi setiap hari.
Terkait dengan aliran 27 miliar tersebut.
For that is that we don't actually have many rules.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
In the last sort of 3 to 4 years, we've seen another sort of change in this virus, and we're seeing the sort of ongoing
New demand itu di sektor yang terkait dengan digitalisasi.

pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Secara medis, kopi hitam yang dibuat langsung dari biji kopi adalah jenis yang paling direkomendasikan untuk dikonsumsi. Penambahan gula, sirup, kental manis, maupun creamer sebaiknya.
Untuk kemudian mengambil posisi.
Meskipun jumlah kementerian tetap di
Nasi dengan sayur misalnya bisa didapatkan di harga Rp6.000 saja.
Dan bagaimana pula ke dampak masyarakat Indonesia dengan pelemahan rupiah?
Yang penting dijelaskan bahwa itu delay.
Pada digitalisasi karena itu merupakan satu kebutuhan. Yang kedua, kita harus melihat kondisi ekonomi.
Piknik, barbecue, dan mengadakan acara, serta banyak hal lain.
Dalam sehari setidaknya 10 kg tepung terigu dan sayuran diolah jadi bakwan dan ludes terjual. Oh, kita pengen ke samping.
Sehingga berkembang banyak sekali pengembang.
Wahana ini dipastikan aman karena anak akan didampingi kru.
Dalam konteks ini misalnya TNI, Polri.
Tak hanya itu, muncul gejala lain seperti mata merah serta ruam kemerahan pada kulit.

Jadi kalau ada inflamasi atau peradangan, takutnya ada aneurisma.
Udah terus sampai sekarang ini melanjut, dilanjutinnya sop janda.
Hanya dengan Rp5.000. Tadi saya sudah merasakan sensasi toilet umum yang
Saya juga harus bisa.
Kota Blitar, Jawa Timur jadi satu-satunya daerah di Jawa Bali yang menerapkan uji coba new normal PPKM level 1 hingga 18 Oktober mendatang.
Bagaimana anak terus mengingat ya ketika berada di sekolah tidak boleh lepas masker, terus mencuci tangan pakai sabun, menjaga jarak gitu ya.
Pada hari ini dalam bergulat dalam pesta demokrasi tentunya.
Baju, boleh cerita dulu pertama kali jualan tahun 74 itu ya.
Dan tulang yang memberikan rasa gurih pada kuahnya.
Syekh Rama Haji hingga akhir hayatnya.
Bagi anak usia dini dan yang masuk ke jenjang pendidikan dasar,
Penguatan semacam inilah yang akan terus disempurnakan oleh kepolisian.
Karena resiko kehilangan pelanggan menjadi semakin besar.
Benar-benar hot hot pop seperti ini. Hampir semuanya suka ya, apalagi saya. Nah, di Ragam Kuliner kali
Itu juga menunjukkan ekonomi Tiongkok akan tumbuh 5%.
Tapi di satu sisi kita memang berjuang untuk menegakkan keadilan demokrasi.
If you have a low or a very low income, regardless of whether you're a young person, middle
Ned Anson pindah dari South Yarra di Melbourne 7 tahun yang lalu.
Ini secara saintifik sebetulnya sudah dibuktikan begitu dalam otopsi ulang ini.
Dari diri sendiri aja gitu.
Bahkan setelah itu mereka selalu lolos sampai babak semifinal.
Dia cukup membuat penjualan cukup baik tahun 2021 ini dibandingkan tahun 2020.
Dari situ ya saya dapat infonya ya dari semuanya itu dari dia, dari agent-agent.
Kalau yang bansos ini kan memang program pemerintah.
Maka kalau kemudian kita masih nekat.
Prosesnya gampang, cuman pas kita praktekin ke sehari-hari tuh kayaknya kayak susah gitu.
Artinya, yang bersangkutan melakukan hal ini dengan sadar, dengan maksud bahwa dari anaknya yang paling kecil.
Banyak rumah tangga Australia yang tidak bisa menabung.
Jadi nih, bener-bener nih, rasa es podengnya tuh manisnya pas, nggak too much banget gitu. Terus
Di tempat sebelah sini kita giring sampai ke satu titik baru diambil.
Karena mungkin saja ada kemudian kasus-kasus serupa yang dalam tanda petik.
Kampanye tersebut berpendapat bahwa usulan suara tersebut bersifat memecah belah dan tidak memenuhi kebutuhan masyarakat First Nations.
Kalau kita mengkaji atau melihatnya dari perspektif komparatif.
Sehingga kemudian Sunan Prawoto itu di daerah tinggi.
Selain itu, Presiden juga menegaskan bahwa pengendalian inflasi menyangkut harga komoditas juga menjadi perhatian.
Tetapi rasanya aktivitas masyarakat itu sudah 6 minggu terakhir ini.
Tapi di dalam Inmendagri maupun keputusan Wali Kota Blitar itu bukan begitu new normal itu.
2 ton kolang kaling produksi Desa Mancang.
Sehingga kita dan dunia pendidikan tidak penyumbang klaster pendidikan yang menjadi kekhawatiran kita gitu ya.
Menjadi masa suram niat usaha kolang kaling.
Artinya orang sebagai orang muslim.
Sejak 2015 bahkan sudah ada.
Kampung Teko dikenal sebagai kampung apung karena ratusan rumah
Perpaduan bumbu yang pas dan tidak terlalu tajam ditambah bahan-bahan segar dan sehat.
Iya, itu banyak dilaporkan.
Karena Allah itu kan menuruti prasangka orang makhluknya.
Dalam proses penanganan perkara ini bekerja sama dengan kawan kawan dari BKSDA.
Pelonggaran kebijakan perjalanan yang diberikan Singapura diharapkan dapat memberikan dorongan bagi sektor perekonomian.
Australia is known as the land of drought and flooding rains.
Di gimana kan kasihan mereka.
Yaitu di kisaran sekitar kalau kita bicara ini.
Karena wilayah selatan itu kalau sederhananya.
Agensi detektif swasta yang satu ini menyatakan.
Jadi menurut kami masih cukup banyak celah untuk terjadi peningkatan ke depan.
Di 10 provinsi, termasuk DKI Jakarta.
Lemahnya kondisi fundamentalnya kita.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Sejak dibangun pada tahun 1860 hingga akhirnya dipugar pada tahun 1900.
Apalagi juga banyak yang bikin konten-konten social eksperimen.
Karena ini merupakan suatu alat yang mendeteksi adanya sesuatu kelainan di dalam pembuluh darah yang bersifat plak.
Bahan utamanya adalah ayam panggang dengan mentega dan bawang putih.
Bersama kami di Newsroom. Assalamualaikum, selamat Hari Kartini.
Yang dipajang di etalase wartegnya.
Agar Anda tak mengalami kantong kosong sepulang berlibur, menyusun anggaran wajib Anda lakukan saat merencanakan liburan.
Lembaga pemeringkat efek, lembaga pemeringkat.
Kurang lebih di angka 5 persenan pada tahun ini.
Karena data tenaga kerja sangat kuat sekali gitu.
Dan menurut saya sih masih besar kemungkinan mereka akan bertahan.
Untuk rekaman ini bulan-bulan ini.
Tak hanya itu, bagi mereka yang mendapatkan kesempatan masuk ke dalam cungkup dan berdoa sambil memegang makam Sunan Kalijaga.
Dan kita lihat satu persatu di lembaga survei Poltracking Indonesia.
Apakah ada distribusi bantuan yang bisa masuk?
Perhatian juga mereka arahkan pada cangkir dan tutup kopi.
Nah, kalau kita melihat pola penularan, kecepatan penularannya.
Ya, tentunya saat ini ada yang sudah tiba di gerai retail di anggota kami, sehingga cukup signifikan persediaannya.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Umum Koperasi Warteg Nusantara Mukroni.
Diperkirakan 19 warga Australia saat ini terjebak di Jalur Gaza.
Ia pikir pekerjaan saya sudah selesai.
Keberhasilan Rinda yang lolos seleksi sebagai anggota Paskibraka Nasional tentu membuat kedua orang tua Rinda bangga. Untuk.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual ada Direktur Center of Economic and Law Studies, Mas Bima Yudhistira.
Jadi of course dia mempengaruhi kebiasaannya, cara dandan, pemilihan skincare, dan jenis perawatannya.
Itu mulai mencalonkan diri.
Praduga-praduga yang menurut saya tidak.
Untuk target target tertentu.
Kemudian survei Poltracking Indonesia ini dilakukan sepanjang 29 November hingga 5 Desember 2020.
Indonesia di partai pertama kalah dari Qatar.
Dan bisa saja nanti suatu saat akan menuju new normal.
Karena harus diakui mudik di Indonesia itu juga harus diakui adalah medium untuk flexing, Mas Ferdi.
Berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Hal ini karena sebagian besar sumber air di Kabupaten Kuningan berasal dari wilayah ini.
Demikianlah laporan yang disusun oleh Kat Landers dan Sam Dovers untuk SBS News.
Menurut Jason, inovasi diperlukan dalam berbisnis.
Dan memang harusnya dari awal kita tahu bahwa dari KPU, Bawaslu, terus.
Ratusan siswa kelas 5 dan 6 Sekolah Dasar Negeri Kapasari 1 Surabaya.
Dan dengan demikian kita punya fundamental very strong.
Tapi kalau nggak harus dikejar kalau album.
Kita arahkan mereka untuk membuat olahan bandeng seperti bandeng presto, kemudian bandeng otak-otak.
Dan mewakili 4,34% kematian dari total kasus akibat kanker pada laki-laki dan perempuan.
Atau membayar properti yang Anda tempati.
Yang kerugiannya mencapai lebih dari 100 miliar dolar atau lebih dari 1.400 triliun rupiah.
Jadi ada yang in charge buat Indonesia, Thailand, China dan segala macam.
Orang tua juga harus jujur, ya mappingnya harus dilakukan.
Bang Deddy, Mbak Puan Maharani sempat menyampaikan sempat ada perbincangan dengan Presiden Jokowi ya.
Mulai dari daging ayam cincang, sawi putih yang sudah direbus,
Kedalaman dan keparahan itu menjadi utama di kami sehingga.
Suara berisik ini bagi orang lain dirasa mengganggu.
Bahwa jumlah itu akan meningkat lagi.
Itu adalah kondisi di mana bukan disebabkan.